Bukan pertama kali kabar seorang narapidana bisa keluar masuk penjara dengan mudah terdengar publik.
Kali ini sejumlah napi kasus korupsi diduga bisa pelesiran dari Lapas Sukamiskin Bandung.
Mereka berdalih izin berobat sakit untuk bisa keluar penjara.
Tim Kementerian Hukum dan HAM tengah melakukan investigasi.
Menindaklanjuti dugaan narapidana kasus korupsi yang pelesiran keluar Lapas Sukamiskin, Bandung.
Sejumlah terpidana korupsi seperti Anggoro Wijoyo yang terjerat kasus korupsi di Kementerian Kehutanan.
Mantan Wali Kota Bekasi Muhtar Muhammad, mantan Wali Kota Palembang Romi Herton,
Dan mantan Bupati Bogor Rahmat Yasin diduga bebas berseliweran keluar lapas.
Para terpidana tersebut diduga bisa mudah keluar lapas dengan menyalahgunakan izin berobat ke rumah sakit.
Selain pelesiran, para narapidana Lapas Sukamiskin juga diduga menyediakan saung mewah.
Di dalam penjara.
Terkait terungkapnya dugaan ini, Kepala Lapas Sukamiskin menyatakan siap mundur dari jabatannya.
Jika terbukti terjadi pelanggaran.
Bukan bantahan, kami pada prinsipnya itu kan tergantung pimpinan, ya, evaluasi pimpinan.
Itu aja, ya, tergantung pimpinan. Ya.
Memang harus siap ya, kalau memang benar, kalau itu memang ya siap.
Masa kita menolak kalau memang udah perintah pimpinan.
Napi yang bisa keluar masuk penjara memang bukanlah isu baru.
Demi menangani pelanggaran yang terjadi, pemberian izin kepada narapidana harus diperketat.
Ya, isu-isu seperti itu kan bukan isu baru.
Apa yang terjadi di Kalapas Sukamiskin dan terjadi di lapas-lapas lain di seluruh Indonesia.
Saya mendorong Dirjen Lapas maupun Menteri Hukum dan HAM untuk memberikan kesempatan kepada Kalapas ini untuk memperbaiki.
Tapi kalau tidak sanggup ya tidak ada jalan lain mesti diganti.
Ya, harus ada penerapan.
Tindakan yang tegas misalnya.
Saya kemarin sudah mendengar bahwa saung-saung itu kemudian dibongkar.
Itu udah langkah yang bagus.
Tinggal memperketat aja izin-izin keluar.
Satu kasus pelesiran napi korupsi yang sempat menghebohkan publik adalah terpidana kasus pajak dan pencucian uang.
Gayus Tambunan, yang berulang kali terungkap berada di luar lapas.
Berstatus mendekam dalam penjara, Gayus bahkan pernah tertangkap kamera.
Tengah menonton pertandingan tenis di Bali.
Hingga berwisata ke luar negeri.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Menjadi seorang narapidana rupanya tidak menghentikan seseorang untuk berplesiran.
Tingginya tembok lapas malah dijadikan kedok bagi napi tertentu untuk bebas berkeliaran.
Padahal seharusnya ia sudah terkungkung setelah diketok bersalah oleh pengadilan.
Kenapa praktik seperti ini masih saja terjadi?
Untuk membahas hal itu di studio kami sudah hadirkan narasumber Wahidin.
Yang merupakan Direktur Pelayanan Tahanan dan Pengelolaan Basan dan Baran Kemenkumham.
Selamat malam Pak Wahidin.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Pak Didin Sudirman yang merupakan Sekjen Forum Pemerhati Permasyarakatan.
Yang juga mantan birokrat di Kemenkumham, Pak ya.
Selamat malam Pak Didin.
Sudah hadir.
Dan melalui sambungan telepon sudah tersambung bersama kami di studio malam hari ini.
Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Selamat malam Pak Saud.
Selamat malam Indonesia.
Baik, selamat malam Pak Saud.
Saya ingin minta tanggapan dari Pak Wahidin terlebih dahulu.
Pak Wahidin, kalau kita lihat sudah beberapa kali begitu ya, paling tidak menjadi sorotan.
Dan terdengar ke publik sebenarnya, Pak.
Evaluasinya kalau saya lihat itu sebenarnya adalah banyak yang menggunakan celah soal izin keluar.
Dengan alasan sakit dan lain sebagainya.
Mungkin bisa Anda jelaskan terlebih dahulu prosedurnya seperti apa sih untuk seorang narapidana.
Itu bisa mengajukan izin keluar dari lapas?
Jadi saya kira ini masyarakat harus dicerdaskan.
Dan momen ini adalah hal yang paling penting.
Dan saya berterima kasih kepada CNN memfasilitasi kami berada di sini.
Ini adalah momen kami untuk menjelaskan pada masyarakat bahwa seorang warga binaan kami.
Warga binaan pemasyarakatan itu prosedurnya itu bukan berarti terus setelah masuk lembaga.
Masyarakatan itu sampai dengan pulang nanti di dalam terus, ya juga tidak bagus.
Sistem pemasyarakatan mengatakan bahwa proses pembinaan itu dilaksanakan sesuai dengan tahapannya.
Ada tahapannya, ada tahapannya. Yang pertama tahapan pembinaan itu harus diikuti.
Yang kedua adalah ketentuan mengatur kepada kita sekalian, baik kebetulan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Maupun surat edaran Direktur Jenderal Pemasyarakatan bahwa orang itu boleh dikeluarkan ada hal-hal tertentu.
Rekomendasinya dari dokter, bukan kalapas. Dokter mengatakan dia sakit.
Bagaimana orang sakit apa terus dibiarkan saja? Padahal di dalam itu fasilitas untuk merawat orang-orang itu juga terbatas.
Kriteria sakit itu kan luas, Pak. Sakit yang seperti apa yang boleh keluar?
Dokter yang ditunjuk dari
Dokter bisa kalau memang kita ragu bisa second opinion.
Kalau memang kita ragu bahwa dokter kita itu memang, oh ini ragu nih, masa sih main-main tersakit-sakit terus.
Tapi tetap aja orang itu sakit kan.
Apalagi untuk teman-teman warga binaan kami yang.
Yang selama ini ditunjuk misalnya Sukamiskin, dokternya dokter dari mana misalnya?
Kan rujukannya itu biasanya ke Rumah Sakit Santosa yang dekat dari LP Sukamiskin itu.
Saya kira ya itu ditempuh.
Satu, karena sakit.
Pak, sebelum lebih jauh lagi, saya ingin karena sakit ini kan banyak, katakanlah memang dokter.
Tetapi dokter ini sudah melalui verifikasi dari yang ditunjuk Kemenkumham misalnya tidak?
Dokter pegawai kita juga ada di Sukamiskin itu.
Mengatakan dia sakit, memang betul-betul sakit dan betul-betul berobat.
Dan ini mungkin Pak Maulana, Pak Indra, bahwa kasus-kasus tipikor pada umumnya begitu masuk rutan, lapas, pertama kan misalnya di rutan, Ya, rutan dulu.
Yakin itu karena stres mudah kena sakit.
Nggak ada yang kebal itu.
Benar, Pak, mungkin.
Bukan soal mencurigai, tetapi maksudnya begini, Pak.
Ketika kami masyarakat ingin tahu seberapa ketat rekomendasi itu bisa diberikan.
Karena kan orang yang berada di dalam tentu saja tidak sama dengan yang mungkin di luar.
Isinya kan berapa isinya lapas sana?
Yang keluar setiap hari kan berapa sih?
Satu dua orang saja.
Pasti itu kan betapa ketatnya.
Yang ajukan mungkin puluhan.
Dan ini adalah fakta-faktanya.
surat pengawalnya harus ini
Ada aturannya tidak bahwa yang sakit seperti apa, seperti itu?
Ya kan dokter, dokter mengatakan bahwa dia harus dirujuk itu dokter. Jangan.
Kalapas ini bukan seorang dokter.
Kalapas itu jangan mencampuri ranah masalah-masalah kesehatan ini kita gitu loh.
Jangan, itu dokter.
Nah, Kalapas hanya mengeluarkan pengizinannya itu mungkin prosedurnya lewat TPP. Mengeluarkan izin kan?
Karena sudah bisa melibatkan banyak orang.
Terus TPP itu juga.
Usul bahwa betul-betul dari ceknya sakit.
Terus selain itu.
Tapi dokter dokter yang ditunjuk sudah clear.
Artinya terverifikasi bahwa dipercaya begitu ya.
Itu sudah ada ditunjuk tidak Pak tertentu?
Dan itu SOP-nya benar.
Pengeluarannya ini benar nih, pengeluarannya benar.
Ada surat pendampingan pengawalan dari kita petugasnya.
Terus ada surat permohonan ke polsek terdekat.
Minta bantuan pengawalan.
Dikeluarkan surat perintahnya.
Dan ini SOP ini sudah benar.
Orang juga dikeluarkan benar.
Permasalahannya mungkin masyarakat sepertinya kok bisa main-main ke tempat lain.
Bukan ke rumah sakit saja.
Nah, itu barangkali itu.
Itu dia, itu yang menjadi masalah juga selain itu. Selain sakit apa?
Selain sakit apa?
Selain sakit, orang itu juga bisa ketentuan mengatakan bahwa izin khusus.
Wali nikah. Kalau dia.
Itu berarti berlaku untuk anaknya?
Ya, untuk anaknya, wali nikah untuk anaknya.
Terus bisa melayat orang tuanya atau anaknya.
Keluarga itu orang tua atau anak yang dimaksud ya?
Atau membesuk sakit yang parah.
Membesuk sakit parah keluarga.
Keluarga yang dekat.
Itu ada aturan tertulis.
Dan itu dikeluarkan.
keluarga dekat itu maksudnya yang bagaimana
Orang tua dan anak.
Orang tua, anak, istri atau suami.
Suami, ya.
Kalau pamannya itu tidak ya?
Ya, saya kira itu sudah terlalu jauh lah.
namanya bukan keluarga dekat
Tapi memang tidak ada.
tidak diberi jenis
Tidak, kalau anaknya atau orang tuanya atau istrinya atau suaminya.
Oke, jadi hubungan vertikal ya.
Ya, terus masih ada lagi.
Apa itu?
Mungkin apa istilahnya itu karena peradilan.
Peradilan itu dikeluarkan.
Karena proses peradilan.
Peradilan.
Itu kan jelas dikawal pak.
Kalau peradilan menuju.
Semua juga harus dikawal.
Pengeluaran itu dikawal.
Petugas yang mengawal ditunjuk di seleksi resmi?
Namanya surat perintah dikeluarkan oleh kepala kalapasnya mendampingi mengawal.
Dan pengawalan itu biasanya minta bantuan kepolisian.
Dan ada itu.
Pak Didin, Anda pernah berada atau menjadi birokrat di Kemenkumham.
Hal hal seperti ini kan sebenarnya bukan pertama kali diperbincangkan ke publik begitu ya.
Dan ada sempat beberapa hal yang menjadi kenyataan begitu ketika apa.
Beberapa napi sempat berada di luar lapas.
Dan sekarang ada investigasi terbaru dari sebuah majalah, majalah Tempo begitu Pak.
Kalau
Anda melihat apa sih pokok masalahnya sebenarnya?
Akar masalahnya di mana sebenarnya?
Kalau tadi disebutkan sistemnya sudah ketat.
Wali nikah itu jelas sudah tentu saja anak begitu Pak ya.
Kemudian melayat keluarga terdekat juga vertikal, hubungan vertikal.
Dan juga menjenguk orang sakit.
Permasalahannya SOP-nya diikuti apa enggak?
Banyak celahnya nggak, Pak?
Ya tergantung dari masyarakat menilai.
Hari-hari, mohon maaf, Pak Antasari Hajar keluar terus.
Dalam rangka apa?
Dan itu resmi.
Jadi sebetulnya nggak ada masalah itu semua.
Memang jadi masalah kalau ada pembelokan dengan SOP.
Pembelokan SOP itu apa aja, Pak? Ya.
Artinya tadi yang seharusnya ke rumah sakit, dia singgah ke rumah.
Itu yang salah pengawalnya tidak?
Tapi kalau saya ingin mengatakan begini ya.
Harus ditanya, kenapa harus ke rumah?
Kita sebagai manusia kan akan itu.
Sebenarnya ada sesuatu, ya terus terang saja itu mungkin ingin mohon maaf berhubungan jasmani dengan istri.
Dan itu kebutuhan.
Itu dimaklumi boleh?
Justru masalahnya di situ.
Di Indonesia tidak dikenal adanya conjugal visit.
Jadi artinya si istri bisa masuk ke dalam seperti di Amerika boleh berhubungan suami istri.
Di Indonesia tidak ada.
Yang terjadi apa?
Karena dilarang, yang terjadi apa?
Penyimpangan secara pribadi.
Tapi memang rata-rata hanya karena faktor itu?
Ya, yang penting memenuhi kebutuhan.
Yang namanya ingin sekali kali makan di restoran itu kan kebutuhan.
Tapi menurut Anda itu tidak boleh sebenarnya?
Iya, tidak boleh.
Yang jelas sistemnya membolehkan, artinya narapidana keluar.
Karena namanya sistem pemasyarakatan dan istilahnya menarapidana itu harus dibina di tengah-tengah masyarakat.
Ya, tetapi kan poin yang kita bicarakan malam ini adalah bagaimana ketika ada sistem dibelokkan sistemnya itu.
Begitu loh, Pak. Ini kan.
Apakah lapas bisa lepas tangan kalau kayak begitu?
Jadi kalau itu ditanyakan kepada kami, tidak mungkinlah kita lepas tangan.
Begitu ada investigasi, begitu ada informasi.
Karena juga mata kalapas itu kan terbatas.
Begitu ada orang informasi, ya tentu aja diperiksa lah yang mengawal itu.
Dan saya yakin juga teman-teman di kepolisian juga yang ditugaskan mengawal betul.
Kalau kami kan petugas yang mendampingi pengawal.
Kepolisian itu yang mengawal.
Itu pasti juga diperiksa.
Dan dalam proses.
Baik, saya akan ke Pak Saud sekarang.
Pak Saud, ini kalau disebutkan Menkumham sendiri sudah menyatakan akan mengevaluasi permasalahan ini.
Dan sudah berkirim surat kepada KPK untuk juga ikut mereview begitu, Pak.
Apa tanggapan dari KPK tentang hal ini?
Artinya bahwa memang kan ketika kita mulai mendefinisikan bahwa kita itu bukan memenjarakan orang.
Tetapi kita memasar.
Makanya sebenarnya ART itu lembaga pemasyarakatan.
Itu artinya bahwa filosofinya adalah kita bagaimana menjaga hak hak orang per orang dalam pengertian Undang-Undang Dasar 45 dan selanjutnya.
Jadi artinya gini.
Kita nggak boleh menjarakan orang dengan dendam.
Tidak boleh benci.
Konsep-konsep pemidanaan, pemenjaraan, dan criminal justice system yang kita punya itu kan sesuatu yang
Yang berbeda dengan nilai-nilai yang kita anggaplah nilai lama gitu ya.
Dan kita kembali kalau kenapa orang harus dihukum itu kan sebenarnya definisinya kan bagaimana supaya mereka berubah, menyadari kesalahannya.
Jadi intinya tidak dengan yang kita pahami kalau orang di penjara itu nggak boleh ke mana-mana, sampai kemudian tidak melakukan lagi biar dia tersiksa.

Itu bukan konsep yang kita anut selama ini.
Undang-undang kita juga nggak begitu.
Nah, persoalannya kan kita melihat sekarang ini.
Saya lebih percaya kepada apa yang kita sebut low trust society ya.
Kita ini selalu curiga apa pun yang dilakukan.
Itu pun sebenarnya terjadi karena selama ini ada fakta fakta ya.
Bahwa ada favoritisme pada orang-orang tertentu gitu yang memungkinkan kita jadi selalu curiga bahwa.
Sepertinya penjara itu kalau nggak benar gitu ya.
Ini sebenarnya proses panjang.
Oleh sebab itu KPK lebih pada melihatnya sebenarnya ini apa namanya?
Saya menyebutnya mosaik-mosaik kecil yang bisa kita benahin sebenarnya.
Kita bisa pahami, saya menyebutnya kemarin ketika seorang VIP, kemudian tiba-tiba dia harus berada di kurung, begitu nggak boleh ke mana-mana.
Tapi pada bagian lain walaupun kita kasih kesempatan dia boleh.
Apa namanya, seperti di KPK itu kan beberapa di antaranya minta TV, kita kasih TV, kita kasih yang lain-lain supaya dia lebih apa namanya.
Karena konsepnya memang beda ya.
Tapi kalau bicara soal sistemnya kan.
Sistemnya kan sudah memang sudah diberikan juga boleh untuk keluar dan lain sebagainya.
Tetapi ketika itu ada penyalahan SOP misalnya yang harusnya izin ke rumah sakit untuk berobat.
Tetapi kemudian misalnya mampir ke apartemen.
Mampir ke rumah.
Mampir ke restoran makan itu bagaimana?
Pandangan KPK bagaimana? Ya, ya.
Nah, ini mungkin yang kita harus obah ya.
Jadi gini, sebenarnya kan kita bisa mengontrol sesuatu itu kalau ada standar operating procedure.
Artinya dibuat nyata, dibuat apa namanya itu pasti sehingga tidak ada dan harus detail gitu loh.
Kita kadang-kadang SOP kita di Indonesia ini banyak tidak detail.
Contohnya, kalau dia keluar hari Minggu,

Kalau dengan hari Jumat.
Kalau hari Jumat itu selalu berbeda karena mungkin harus sholat dulu.
Yang Kristen mungkin mau gereja dulu.
Jadi SOP SOP yang ada di Indonesia ini tidak hanya di penjara aja ya, di banyak hal.
Kita itu membuat SOP itu tidak detail.
SOP itu bila perlu sangat detail dia, Pak.
Kalau dia sakitnya umpamanya ringan seperti apa?
Kalau sakitnya berat, sakitnya akut, harus spesialis mana gitu loh.
jadi tidak dibiarkan ada area abu abu yang membuatnya
Ada area abu-abu yang memungkinkan orang bermain di situ gitu.
Untuk yang soal izin keluar ini menurut Anda abu-abu tidak? Second opinion gitu.
Untuk misalnya terutama narapidana kasus korupsi Pak yang kemudian menjadi sorotan.
Sudah melakukan kejahatan korupsi.
Diketok bersalah, tetapi ketika di lapas begitu sepertinya mendapatkan hal-hal yang mengistimewakan.
Tidak seperti menjadi seseorang yang kemudian ditahan begitu, Pak.
Ya, ini yang saya bilang tadi kembali lagi.
Ini negara kita, mari kita atur.
Kalau memang perlu bikin gazebo, boleh bikin yang lain-lain kan.
Kemarin kelihatan kesannya itu kok dibuat enak gitu ya di dalam itu ya.
Karena memang konsepnya itu nggak boleh kita dendam itu menghukum orang.
Jadi kalau umpamanya pun dia harus dibuat sebaik mungkin.
Yang saya katakan tadi harus detail.
Kalau memang di dalam mereka boleh nonton TV, boleh ngundang artis.
Itu dibuat aja tapi detail.
Yang kita tidak setuju kan ketika ini tidak adil.
Ketika ada orang yang korupsinya hanya karena maling kambing, kemudian nggak bisa ke mana-mana.
Tapi koruptor punya uang boleh ke mana-mana.
Ini yang konsep keadilan itu yang kita harus jaga gitu.
Ini yang tidak baik buat pertumbuhan pembangunan criminal justice system kita.
Yang saya bilang criminal justice system itu kan kita mulai dari di depan kita memidanakan orang.
Sampai kemudian di belakang menghukum orang atau pemasyarakatan dari warga negara kita ini.
Ini yang harus detail dibuatnya.
Jadi nggak menimbulkan yang kita lihat selama ini.
Bahwa karena tidak detail itu ada ruang abu-abu.
Kemudian dia memang sakit kok, Pak.
Siapa yang memverifikasi?
Nah, itu dia, Pak.
Ada nggak pemeriksaan kesehatan rutin tiap bulan, tiap tahun?
Kalau usia sekian harus ini.
Bila perlu ada general check up.
Oh, nggak ada uang, Pak Saud.
Kita bikin uang bangsa ini banyak kok gitu.
Sehingga orang di penjara itu bukan.
Biar untuk jadi mati.
Enggak juga, itu salah besar.
Tetapi di sisi lain kan juga mempertanyakan apa hukuman untuk membuat efek jera kan, Pak.
Tentu saja itu menjadi pertimbangan yang lain.

Efek jera itu harus adil.
Nggak boleh yang maling ayam.
Yang koruptor punya uang terus kemudian bisa ke mana-mana.
Ini kan sebenarnya nggak baik.
Baik, nanti kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Kami akan mengundang juga dari ICW Emerson Yunto setelah jeda berikut.
oke kita lanjut juga malandak rs
Satu lagi narasumber bergabung malam hari ini, Emerson Yunto dari Indonesia Corruption Watch.
Emerson, baik, terima kasih. Tapi sebelumnya saya ingin tunjukkan kepada Anda.
terima kasih pak
terima kasih mas saya
semoga berhasil jodoh
Atau video begitu yang menunjukkan seorang narapidana yang bisa keluar dari lapas tentu saja dengan izin tertentu.
Tetapi kemudian sepertinya diduga ini menyalahi SOP tadi yang seperti yang disebutkan.
Kita lihat berikut ini.
Ini seorang pria telah turun dari ambulans yang berasal dari Lapas Sukamiskin gitu ya.
Diketahui bahwa pria ini adalah Anggoro Wijoyo.
Digarisbawahi di sini dalam investigasi majalah Tempo, Anggoro keluar seorang diri tanpa pengawalan.
Sesuai dengan SOP izin keluar ini tentu saja seorang narapidana harus keluar dengan pengawalan.
Bahkan sempat mampir ke apartemen Gateway.
Izinnya adalah menuju ke rumah sakit sebenarnya.
Sebelum ke Bung Emerson, Pak, kalau misalnya turun sendiri tanpa ada pengawalan, pengawalan itu harusnya melekat tidak sebenarnya SOP-nya?
Jadi begini, seseorang keluar itu SOP-nya dikawal.
Baik, apalagi ini sudah ada dokumennya mengatakan bahwa itu dikawal oleh polisi, didampingi petugas kami.
Petugas kami dari lapas.
Terus pada momen tadi fotonya itu keluar sendiri.
Atau videonya ataupun apanya folder sendiri.
Kita kan belum tahu persis.
Sekarang pak polisinya diperiksa oleh Polda.
Petugas kami diperiksa oleh internal kami dari Inspektorat Jenderal bersama-sama.
Oh, sudah diproses ya?
Dari 2 hari yang lalu masih didalami.
Terus tadi dikatakan singgah di apartemen.
Dia punya apa di situ, apa kamar, apa-apa.
Ternyata menurut penjelasan dari Kalapas, kan baru penjelasan, belum diperiksa Kalapasnya.
Baru personilnya di bawah yang diperiksa.
Menurut penjelasan Kalapas itu dia sehingga di apa ada di situ ada mart apa namanya.
Ketemu dengan familinya, katanya.
Hanya itu penjelasannya.
Lah, kami dari kantor pusat ini kan bersama-sama Inspektorat Jenderal sedang.
Ya kita tunggu hasilnya.
Kalau misalnya katakanlah itu bertemu dengan familinya.
Kemudian pengawalnya itu tidak berada mendamping melekat, tapi misalnya hanya stay di dalam mobil saja misalnya.
Itu menyalahi tidak?
Ya pasti salah.
Namanya ngawal itu harus.
Melekat kan turun langsung ikut turun juga begitu kan Pak?
Malah di tempat lain ngawal itu bila perlu di sama-sama di.
Di borgol ya.
aturannya memang harus di borkol tidak
Kebutuhan itu yang mengatakan bahwa jangan kita ini menjustifikasi seseorang itu seolah-olah.
Oh, kalau lari tidak lari ya sudah didampingi saja.
Tapi kalau tadi terlihat misalnya.
Kita tidak lari juga kan sebenarnya balik juga.
Tapi kan, tapi tetap itu harus dikawal yang jelas.
Tidak lari tapi tetap salah aturan kalau misalnya.
Sop-nya tidak diikuti, harusnya ke rumah sakit, setelah rumah sakit kembali.
Oke, bagaimana Bung Emerson Anda melihat kembali menjadi sorotan lapas ini?
Mungkin ada di beberapa lapas lain.
Tapi yang terungkap sekarang adalah di Sukamiskin misalnya.
Ya, paling tidak ada.
Napi korupsi terutama.
Adagium sekarang penjara adalah hotel prodeo menjadi hotel pro koruptor. Gitu.
Jadi kalau kita lihat kan ini juga fenomena yang nggak bisa dipungkiri.
Ini terjadi di beberapa lapas.
Institusi lembaga pemasyarakatan atau penjara itu.
Itu juga belum steril dari praktek praktek korupsi suap menyuap.
Ada kasus Kalapas Nusa Kambangan yang terima uang suap.
Bandar narkoba untuk proses peredaran narkoba di Nusa Kambangan.
Pembangunan beberapa pabrik tanda kutip.
Atau apa ekstasi atau sabu juga muncul di kasus Freddy Budiman gitu ya.
Nah, dalam kasus yang ini kan bukan pertama kali dalam konteks korupsi dan lapas atau rutan ya.
Dulu ada Satgas Anti Mafia Hukum Rutan Pondok Bambu.
Bicara soal lapas Sukamiskin, sebelum Tempo naik di 2016 sebenarnya pernah dimuat di.
Soal fenomena saung yang mewah. Yang mewah.
Kemudian juga soal penggunaan handphone yang itu tidak ada aturan mainnya.
Nah, ini kan sebenarnya apa ya?
Saya melihatnya kok ada banyak faktor yang menyebabkan ini selalu terjadi.
Pertama, fungsi pengawasannya harus dipertanyakan lagi.
Ini SOP tadi disebut-sebut.
Apakah SOP dijalankan atau tidak, saya tidak terlalu yakin.
Kemudian yang kedua soal fungsi pengawasan.
Kemudian yang lain adalah soal saya takut jangan-jangan ada praktek pembiaran.
Gitu ya, yang dilakukan entah itu di kementerian maupun juga di lapas sendiri.
Saya nggak terlalu yakin bahwa apa ya sih namanya.
Kalapas tidak tahu soal keluar perginya para narapidana ini ke mana-mana.
Kita mungkin ingat ada narapidana yang harusnya dipenjara tapi dia bisa punya anak.
Selama dia menjalani hukuman itu.
Itu pertanyaannya besar gitu.
Tapi begini tadi, itu kan juga coba saya gali sebenarnya ya.
Kita dengar jawaban dari Pak Wahidin, jawaban dari Wakil Ketua KPK juga Pak Saud.
Lebih kepada menekankan mindset bahwa penjara ini jangan dianggap sebagai orang masuk sana kemudian ditahan dengan rasa dendam.
Harus tapi harus mengedepankan juga soal.
Tapi untuk konteks Indonesia itu ada proses yang tidak adil gitu ya.
Kalau kita bicara perbandingan antara lapas Sukamiskin dengan lapas-lapas yang lain.
Bagaimana misalnya di lapas yang lain, kriminal umum, satu sel diisi oleh banyak orang.
Sukamiskin satu atau dua satu kamar.
Ada saungnya, penggunaan handphone yang juga dianggap begitu bebas.
Jam kunjungan yang sering kali dilanggar.
Kita ingat juga ada kasus Priyo Budi Santoso yang melakukan kunjungan yang itu melebihi dari jam besuk.
Kemudian aslinya dibantah, dibilang, oh ini kunjungan kerja anggota DPR.
Saya nggak terlalu percaya itu. Gitu.
Di banyak kasus kita lihat fenomena begitu.
Dan kenapa ini muncul terjadi?
Karena fungsi reward and punishment-nya nggak berjalan di institusi Kementerian Hukum dan
Kalau misalnya alasannya adalah soal ada ketidakadilan begitu ya.
Katakanlah di Sukamiskin seperti ini lumayan mewah lah, kemudian yang di lain.
Jangan-jangan nanti yang lain, yang paling penting adalah bicara kita ini salah benar.
Salah atau benar yang seperti ini?
Misalnya ada saung tadi.
Ya kalau menurut kita kalau mau bikin saung semuanya harus bikin saung.
Di semua penjara.
Kalau mau dibikin apa penggunaan handphone bebas, semuanya dibikin bebas.
Tapi kan enggak.
Ada aturan main soal
bisa bikin efek jerang nggak kalau kayak begitu
Nah, kalau yang itu terjadi enggak.
Bayangkan misalnya seorang narapidana itu masih bisa menjalankan bisnisnya di dalam penjara.
Bagaimana Pak Wahidin penjelasan ini?
Jadi kali ini kita lihat aspek yang lain ini.
Ya, saya terima kasih Pak Emerson menyampaikan seperti itu gitu loh.
Tapi kita juga harus menyadari betul ini di Indonesia ini.
Ini di Indonesia.
Jangan menjustifikasi kita keluar berobat itu cuma koruptor saja.
Yang kita urus tuh semua orang yang sakit kita obati.
Silahkan cek di Rumah Sakit Pengayoman kalau nggak percaya.
Silahkan cek di rumah sakit Kramat Jati kalau tidak.

silahkan di cek di rumah sakit pengayuman kalau enggak percaya

Nah, nanti dia bilang, wah itu kalau orang miskin ditaruh di rumah sakit. Ya kemampuan negara.
Kemampuan negara ke sana mau dibilang apa gitu loh.
Terus mau disalahkan juga petugas pemasyarakatannya.
Ya terlalu jauh.
Kalau ada saung-saung yang tadi Pak.
Ini di rumah lapas Sukamiskin.
Lapas Sukamiskin itu dibangun dari zaman Belanda.
Memang didesainnya itu one man one cell.
Ya jangan salahkan bangunannya begitu dibandingkan dengan lapas lain.
Memang dibangun untuk 3, 5, 7, 9 dan lain sebagainya.
Ini juga janganlah disalahkan kita.
Jadi ini dari awalnya gara-gara desainnya seperti itu.
Yang salah siapa kalau begitu, Pak?
Ya, artinya posisi kita dari masyarakat sipil menilai ini ada bentuk ketidakadilan.
Bagaimana memperlakukan seorang koruptor dengan kriminal yang biasa.
Ya tadi Bapak bilang ya tadi LP Sukamiskin ya satu sel.
Ya dari dulu memang satu orang.
Di tempat lain, biarpun kasusnya korupsi di tempat lain.
Yang memang di situ diperuntukkan untuk lima, ya lima.
Enggak, itu yang juga kita protes Pak Wahidin.
Jadi ada perlakuan yang tidak adil dari negara terhadap seorang koruptor.
Itu yang mau kita koreksi.
Artinya begini, kalau kebijakan pemerintah bilang
Nggak ada pilihan lain selain ikuti kemauan Pak Presiden Jokowi kan.
Apalagi ada paket reformasi hukum yang disinggung-singgung juga.
Salah satunya bicara soal pembenahan lapas.
Jadi ya kita bisa saja defense, tapi kita kan mengkritik pemerintah.
Mengingatkan pemerintah ada yang keliru di sini.
Soal perlakuan tanda kutip negara terhadap para koruptor.
Yang itu harus dibenahi karena kalau tidak asumsi-asumsi publik bahwa.
Pemerintah Jokowi ada pro.
Koruptor itu akan muncul di kasus Lapas Sukamiskin ini.
Baik, Pak Didin bagaimana Pak Didin?
Gini permasalahannya, boleh nggak tanya itu yang bikin saung-saung itu.
Siapa? Negara atau yang bersangkutan?
Boleh nggak orang membiayai sendiri untuk bikin saung-saung?
Bukan karena negara membuat saung.
Tidak, karena untuk pertama soal Sukamiskin.
Dari dulu, dari zaman Belanda, memang diperuntukkan orang intelektual.
Bung Karno di situ.
Memang orang-orang khusus diperlakukan tersendiri.
Kalau koruptor yang ditaruh sana disebut khusus.
Gini ya, secara ini SMR, SMR, SMR ya.
Standar minimum rules itu mengatakan bahwa makin banyak.
Diferensiasi klasifikasi LP itu makin baik.
Menurut kebutuhan. Apakah koruptor itu harus diperlakukan khusus?
Wanita, anak-anak, pemuda, dewasa muda kalau dulu.
Itu harus tersendiri.
K itu idealnya.
Nah, tentu masalahnya sekarang apa di koruptor untuk kebutuhan?
Mungkin kebutuhan koruptor misalnya untuk olahraga harus ada gym.
Bukan perbedaan, tapi kebutuhannya itu.
Karena mereka setiap hari ketika di rumahnya.
Dia tidak main sepak bola seperti yang orang-orang biasa.
Jadi dalam prinsip di apa namanya SMR.
Itu membina sesuai dengan kebutuhannya.
Kebutuhan dalam artinya dua.
Kalau dia suka main apa namanya treadmill.
Masa disuruh main gatrik?
Kan tidak bisa.
Tapi bukankah apa namanya ketika orang dinilai bersalah.
Tentu saja kan harus berbeda, Pak, dengan orang.
Oh nggak boleh, itu tidak boleh.
Ini menarik.
Aturan dunia.
SMR-nya itu mengatakan untuk semua.
Bukan untuk negara Indonesia saja. Iya.
Kalau ini Pak.
Presiden Junto ini.
Kalau Weverson Junto ini suatu saat mungkin.
Datanglah ke Swedia umpamanya.
Wah, jauh mungkin lebih.
Oh, itu kan negaranya sudah maju.
Nah, itu susah lagi.
Saya ngomong begitu salah juga. Begini, Pak.
Maksudnya pandangan masyarakat yang di luar melihat begini.
Ketika ada seorang.
Yang melakukan tindak pidana korupsi.
Kemudian banyak nyedot uang misalnya katakanlah untuk rakyat seharusnya.
Berbagai program misalnya, ternyata disedot ke dia.
Pengadilan sudah memutuskan bersalah begitu.
Tetapi ketika di dalam sebenarnya tingkat hidupnya.
Tadi Anda bilang kebutuhan harus dipenuhi dan lain sebagainya.
Apa bedanya dengan yang tidak melakukan korupsi kemudian, Pak?
Yang namanya efek jera.
Antara orang yang dikolong dengan orang yang koruptor berbeda.
Dia sama-sama satu hari dihukum, berbeda efek jerahnya.
Orang yang
Lebih jerah orang koruptor.
Itu ada.
Buktinya Pak, nih, ini contohnya begini.
Ini kasus pencurian.
Begitu ditahan, dia tidak sakit.
Koruptor begitu dia mau ditahan, stres dan sakit.
Jangankan ditahan, dipanggil ke sidang aja.
Kasus pencurian ayam apa tadi?
Bukankah mereka juga tertekan ditinggalkan keluarganya?
Diperiksa oleh dokter tidak sakit.
Stres kan dalam proses penyidikan, pemeriksaan.
Kita nggak bicara soal ini di penjara. Ya.
Ya tunjukin aja datanya Pak.
Berapa banyak narapidana koruptor yang stres, Pak?
Itu bisa menjelaskan kepada publik.
Dia butuh perlakuan khusus.
Itu lebih menarik.
Pak, stres itu kan bukan karena memang dibuat oleh negara terhadap orang yang tidak bersalah.
Kalau kemudian bersalah, bukankah stres itu akhirnya?
Makanya jangan korupsi, kalau enggak ente stres di penjara.
Itu namanya tujuan efek jera.
Dan tahukah di dalam sejarah penghukuman, efek jera, tujuan dari penghukuman efek jera itu abad 18.
Sekarang itu bukan jera lagi kok.
Jauh sudah berkembang ilmunya.
Apa yang sekarang?
Yang sekarang itu bagaimana pemasyarakatan mengintegrasikan kembali ke masyarakat. Dikembalikan pada masyarakat.
Saya khawatir setelah perbincangan ini orang jadi tidak khawatir untuk melakukan.
Jadi gini, Mas. Saya
Saya ambil contoh begini.
Obral remisi pembebasan bersyarat buat koruptor itu membuat orang enak betul jadi koruptor.
Udah maling uang rakyat, kemudian dihukumnya ringan, dapat korting.
Khusus untuk Anggoro, Pak.
Saya selesaikan dulu.
Di zamannya Pak Amir Syamsuddin itu berupaya dikeluarkan dari penjara LP Sukamiskin karena remisi pembebasan bersyarat yang menurut kita menyimpang.
Nah, sekarang sepertinya seperti itu.
Pak Saud, mungkin Pak Saud bisa ikut mengomentari, Pak.
Karena kalau begini caranya nanti pemahamannya menjadi masalah pemahaman.
Jadi bahwa dengan alasan kemanusiaan, dengan alasan pemasyarakatan tadi, tapi di sisi lain kesannya tidak ada sebuah efek jerah begitu Pak.
Akhirnya orang yang awam hukum begitu.
Jadi awam yang detil-detil soal pemasyarakatan soal ini, tapi intinya.
Akhirnya orang menangkap bahwa enak benar ini kemudian setelah korupsi dihukum, tapi rupanya di dalam kehidupannya seperti orang bebas saja begitu.
Itu kos-kosan kayaknya, Pak.
Jadi ada banyak paradigma yang harus diubah ya dari cara kita berpikir melihat apa namanya, bagaimana kita cara menghukum orang-orang yang perilakunya korup ya.
Jadi yang paling utama setelah itu kita, yang saya sebut tadi criminal justice system, kita harus jalan prosesnya mulai dari di kita, alat penegak hukum.
Kemudian di bagian ujung memenjara, itu kalau konsepnya nggak sama. Tapi kalau gambar besarnya itu adalah memang disebutkan pemasyarakatan dan tidak mengarahkan kepada dendam, itu konsep-konsep lama.
Kalau memang kita harus mengubah undang-undangnya, nggak apa-apa kita ubah.
Jadi artinya tanpa harus juga menghilangkan apa namanya pembinaannya, tetapi juga konsep efek jerah itu kan sampai saat ini praktis memang masih diperebutkan.
Diperdebatkan.
Jadi kalau di KPK itu ada kira-kira 5.000 orang, kayaknya kita di tiap tahun bisa memenjarakan hampir 3.000 orang.
Anda bisa bayangkan kalau 3.000 itu masuk semua, penjara akan menjadi seperti apa.
Kemudian orang berdebat OTT 18 itu ternyata KPK juga naik indeks persepsi korupsinya cuma.
persepsi korupsinya cuma satu
Ini kan kita naik cuma satu, padahal OTT-nya 18.
Jadi artinya apa?
Ya, ada persoalan-persoalan yang sangat kompleks, kita harus duduk sama-sama supaya negara ini cepat baik, supaya uangnya cepat baik, 2.000 triliun APBN itu bisa kita capai.
Kemudian sekitar 71 ribu desa yang hanya bisa dilayani oleh Departemen Kesehatan itu hanya 5.000 desa.
Ini kan cerita-cerita tragis yang harus kita hadapi kalau koruptornya bersih gitu.
Nah, kemudian orang kecewa ketika dia di penjara.
Kok fasilitasnya seperti itu.
Ini kita harus duduk baik-baik.
Jadi artinya begini, kalau memang kita sepertinya mengistimewakan mereka, nggak juga mungkin, karena SOP-nya ada.
Kalau SOP-nya tidak detail, ya harus detail.
Sehingga apa yang kita sebut sebagai negosiasi antara efek jerah dengan kemudian pembinaannya itu ada gitu.
Ini harus ada negosiasi sebenarnya.
Memang kalau kita hanya bicara bicara hak mereka sakit, kalau betul sakit.
Ini jalan panjang yang menurut saya ada celah yang kita harus bicarakan baik-baik.
SOP-nya dibuat detail, undang-undangnya perlu diubah, supaya yang saya katakan tadi lebih banyak orang miskin sekarang itu ya daripada uang yang dikorupsi gitu.
Maksudnya jadi ini harus ada titik temu gitu.
Kami di KPK bisa kami buktikan dua hal bahwa orang itu korupsi, kemudian kami serahkan.
Kami tidak bisa lagi mengawasi mereka 24 jam.
Paling-paling dalam beberapa kasus hanya bilang pimpinan KPK tolong dong saya dieksekusi bila perlu dipenjara di suatu tempat tidak di Pulau Jawa, demikian juga sebaliknya.
Kami di situ dari.
Di luar itu sudah kita nggak bisa masuk lagi gitu loh.
Kalau ada pintu korupsinya baru kita bisa masuk gitu.
Baik, Pak Saud.
Nanti kita akan lanjutkan lagi, tapi sebelum break saya ingin coba tunjukkan lagi kepada Anda pemirsa gambar-gambar tadi yang kami putar tentang saung.
Apa namanya di Lapas Sukamiskin, bahwa itulah yang kemudian terkesan seperti fasilitas.
Ada beberapa orang yang mengatakan bahwa dengan adanya saung-saung ini sepertinya tidak ada bedanya dengan sebuah restoran makanan Sunda.
Nah, ini nanti saya akan tanyakan ke Pak Wahidin.
Pak Widin mungkin siap menjawab ya, tapi setelah jeda berikut ini.
Disebut sudah banyak fasilitas yang cukup mengenakan para narapidana, dalam hal ini terutama narapidana koruptor.
Saya ingin ajak Anda kembali untuk menyimak sejumlah gambar berikut ini.
Inilah gambaran dari Lapas Sukamiskin begitu ya.
Yang diceritakan beberapa narapidana bisa mendapatkan izin untuk keluar.
Kalau disebutkan Pak Widin tadi bahwa ini sudah sesuai dengan prosedur.
Prosedur yang ada.
Bahwa ada pihak yang menyalahi SOP, itulah yang sekarang akan diproses begitu ya.
Bukan akan, sedang.
Sedang diproses begitu ya?
Nah, dari sini ini ada beberapa rekan wartawan juga yang pernah melakukan investigasi di sini begitu.
Mengatakan begitu masuk dan melihat ada banyak saung seperti ini.
Begitu kesannya bukan lagi seperti sebuah lembaga pemasyarakatan yang untuk menghukum orang agar mendapatkan efek jerah begitu.
Di sini bisa menemui pengunjung, lalu kemudian bisa sambil makan.
Malah dikesankan seperti sebuah restoran masakan Sunda begitu Pak Wahidin.
ini pak yang kebenaran
Kemudian orang bertanya, waduh, sudah korupsi, dihukum bersalah.
Nah, kemudian apa Pak bedanya dengan orang yang berada di luar penjara kemudian?
Jadi saya kira begini.
Seandainya di dalam itu ada saung, itu fasilitas kunjungan.
Kalau yang dibangun oleh negara ya.
Ada di suatu lapas yang memang sengaja.
Fasilitasnya itu digunakan oleh semua orang.
Semua orang ini maksudnya pengunjung juga.
Jadi semua orang bisa pakai saung itu, Pak.
Kalau saung itu kosong, ya dipakai oleh yang dikunjungi.
Dan itu terbuka.
Artinya tidak pakai penutup-penutup yang membatasi.
Terus apakah itu dianggap mewah?
Saya kira tidak lah.
Saya kira tidak, menurut ukuran biasa ya.
Itu kan dibangun hanya berapa puluh sih gitu.
Ya, kalau yang menarik kan begini.
Kalau kita merujuk lagi hasil investigasi majalah Tempo.
Bagaimana saung itu harganya mahal betul.
Belasan puluhan juta gitu ya.
Kemudian kalaupun sudah jadi milik ini bisa dialihkan ke pihak lain dengan cara dijual.
Bisa begitu dalam investigasi?
Itu kita merujuk pada hasil investigasi majalah Tempo.
Nah, sebenarnya yang dilakukan oleh tim internalnya dari Kementerian Hukum dan HAM.
Adalah sebenarnya cukup mempelajari dan melakukan cross check apa yang sudah disampaikan Tempo.
Lewat laporan investigasinya.
Kemudian benarkah ada saung, kemudian ada berapa pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan.
Yang juga agak kita miris kan kalau dari proses wawancara Tempo dengan Pak Menteri adalah.
Tunjukkan buktinya, mana buktinya?
Padahal bukan tugasnya Tempo untuk melakukan proses.
Harusnya ini menjadi informasi masukan ya.
Jadi masukan bagi.
Pak Emerson, jadi jangan menjustifikasi seolah olah Pak Menteri membiarkan.
Kalau Pak Menteri sudah menugaskan Inspektorat Jenderal bersama-sama Direktorat Jenderal.
Itu bagian daripada untuk menindaklanjuti apa yang diinformasikan oleh Tempo.
Ya, itu kan arti.
Saya tidak, bukan begitu, Pak.
Pak Wahidin mungkin harus lihat.
Tempo melakukan cross check sebelum terbit.
Kan bayangan saya nih kalau Tempo cross check sebelum terbit.
Terbit hari Minggu, hari Senin.
Sabtu Minggu, Sabtunya itu, sorry, Sabtunya covernya udah jadi, Om.
Dia bisa lakukan langkah cepat untuk mempelajari itu sebelum majalah itu terbit.
Ini kan tidak, terbit dulu baru diproses.
Dan kemudian yang saya agak juga takut begini.
Proses proses pemeriksaan internal kan sering kali.
Tunggu Pak, saya selesaikan dulu, Pak.
Seringkali berujung hanya pemberian sanksi administratif.
Beberapa kali seperti itu ya?
Kasus rutan Pondok Bambu.
Bagaimana ada sel mewah milik Ayin di situ.
Yang terjadi apa?
Bukan pemecatan, tapi dimutasi.
Kalau ini yang terjadi, termasuk di LP Sukamiskin, orang akan belajar yang sama.
Paling kalau apes ya kayak di Kepala Rutan Pondok Bambu.

Tidak ada proses pemeriksaan lebih lanjut soal ada tidaknya.
Jadi mereka tidak lebih khawatir lagi ketika ada yang dugaan suap tadi, misalnya kalau mau keluar atau mau apa itu ada biaya 5 sampai 10.
Betul, makanya kita berharap dari KPK gitu ya.
Bahwa yang dilakukan oleh
Sebenarnya gini, yang dilakukan oleh Kementerian Hukum dan HAM tidak hanya minta rekomendasi KPK.
Tapi minta KPK dan menyelidiki.
Ada tidaknya dugaan praktek suap menyuap di
Ditjen Pas dan jajarannya.
Termasuk Kalapas Sukamiskin.
Termasuk juga kalau mau tunjukin.
Sadap saya kalau mau.
Ini kan ini menunjukkan bahwa ada komitmen serius dari jajaran Ditjenpas untuk pro terhadap agenda pemberantasan.
Minta KPK untuk proaktif langsung begitu ya?
Tadi bilang ada informasi dari Tempo hari Sabtu, Minggu.
Hari Minggu itu Pak Direktur Jenderal itu sudah.
Ke sana untuk bagaimana oh.
Itu sudah ada inisiatif begitu. Jadi.
Jadi kita ini jangan sesuatu terus karena tidak tahu terus menyampaikan di forum ini seolah-olah tidak ada langkah dari Pak Menteri dan kami gitu loh.
Pak Direktur Kamtib sudah di sana.
Jadi kita ini tolonglah.
Kalau memang tidak tahu.
Jangan menjustifikasi seolah olah Pak Menteri tidak berbuat.
Kalau tidak ada informasi, tidak ada informasi.
Janganlah Pak Dirjen dianggapnya tidak berbuat.
Lah ini kan masyarakat jadi tambah geram nanti.
Kita itu perlu dibantu loh oleh
Justru kita membantu mengingatkan teman-teman di.
Tapi kan sudah
Betul, Pak.
Jadi itu yang juga kita lakukan.
Itu juga informasi yang kita sampaikan, Pak.
Hari Sabtu itu kita ingatkan ke jajar ring satunya Pak Jokowi.
Ada proses ini gitu loh, Pak.
Kalau kita nggak bantu, kita biarin aja, Pak.
Kita minta Jokowi mengambil langkah cepat.
Sebelum ini terbit.
Kalau kita nggak peduli, Pak.
Kita biarin aja.
Terserah mau apa gitu loh.
Yang ICW lakukan membantu jajaran di Jenpas.
Dalam pemerintahan Jokowi.
Perlu perombakan besar besaran tidak, Pak?
Evaluasi besar-besaran tidak di dalam?
Karena sekarang itu semua itu berujung ke manajemen.
Kenapa petugas-petugas mudah dipengaruhi?
Berarti integritasnya kan nggak ada.
Tapi sekarang tanya.
Kenapa integritas pegawai rendah?
Dalam peraturan yang seharusnya ada ya.
Mengatakan bahwa setiap pegawai itu harus memenuhi syarat.
Lalu pekerjaannya sesuai dengan hati nurani.
Ini harus dikondisikan.
Setiap calon pegawai harus dididik.
Selama dan harus lulus aturan teknis dan umum.
Di Indonesia sekarang menerima pegawai.
Siapa yang menerima?
Bukan orang pemasyarakatan.
Setelah masuk ke dalam jadi pegawai.
Apa ada pendidikan?
Kalau di apa namanya Polri 6 bulan.
Kalau ini tidak ada pendidikan langsung masuk.
Negara mengharap mereka itu baik secara profesional dan integritas moral.
Kalau yang disebut Bang Emerson tadi.
Kebanyakan sanksi administratif saja.
Begitu itu tidak akhirnya tidak membuat takut juga bagi mereka yang mau bermain-main.
Mau mengharapkan orang itu punya integritas.
Punya profesional tapi nggak melakukan apa-apa.
Jadi kalau contoh Karutan Pondok Bambu.
Langkah apa yang harus diambil oleh pemerintah, Pak?
Pondok Bambu yang
Ayin, Ayin, sel mewah Ayin, Pak.
Kan itu sudah ditindak.
Iya, non job tapi dia masih berdinas.
Kalau masih berdinas.
Masih dapat gaji negara, Pak.
Karena tidak ada.
Saya masih aktif waktu itu.
Karena negara tidak bisa menyelenggarakan pendidikan.
Dia mengajarkan narapidana yang lain.
Untuk membuat kerajinan.
Di situ dikasih tempat. Ya.
Dan itu berhasil.
Narapidana bisa menjual apa.
Karena negara nggak bisa mampu mendukung itu.
Ketika di tempat itu.
Memang di situ.
Nah, untuk itu.
Nah, ketika ada disorot TV.
Itu seolah-olah selnya Ayin.
Padahal selnya lain ada lagi.
Di situ ada kasur juga Pak ya?
Jadi itu yang jadi masalah.
Secara internal mendesak.
Tapi yang jelas.
Alasannya masuk akal.
Karena narapidana juga mengatakan bahwa mereka bekerja di situ.
Dan menghasilkan uang.
Tapi pertanyaannya kalau masuk akal.
Kenapa dia diberikan sanksi?
Kesalahannya itu bukan tingkat yang berat.
Oleh itu sanksinya.
Adalah bukan dipecat.
Saya kira itu juga prosedur.
Jadi tidak ada masalah.
Tapi yang penting ini, Mas.
Manajemen ini yang harus dihitungkan.
Pegawai itu harus dididik.
Sudah ke apa namanya?
Tahukah dampak dari overkapasitas itu?
Dampaknya bagi pegawai.
Yang harusnya mengawasi.
Sekarang mengawasi 100 atau 200 orang.
Apa yang terjadi?
Jadi pembantu pegawai.
Apa yang terjadi?
Bukan orang baik-baik.
Orang yang jagoan di dalam.
Untuk menguasai yang lain.
Iya, tamping itu.
Jadi karena itu kebutuhan sistem.
Karena kekurangan petugas.
Kalau tugasnya lengkap.
Nggak akan terjadi itu.
Jadi ini saya kira pembiaran juga.
Pak, tapi pada intinya.
Dari pihak Kementerian Hukum dan HAM sendiri.
Bagaimana Pak agar kemudian
Kalau tadi Anda bilang.
Pembelokan SOP jelas salah.
Nah, supaya itu tidak terjadi lagi bagaimana?
Ya, upaya-upaya untuk arah sana.
Diperketat apanya misalnya?
Dalam waktu dekat.
Kalau tadi kan petugasnya pendidikan.
Tapi itu kan jangka panjang, Pak.
Yang paling dekat lah paling tidak.
Ya kalau memang negara mau.
Setiap ada pengeluaran orang.
Cara deteksi kan ada teknologinya.
Kalau negara mau.
Di Australia itu pakai gelang.
Ke mana saja dia tahu.
Kan dari ke mana?
Kan begitu ada kan warning.
Tidak sesuai dengan itu.
Supaya mendeteksi.
Jadi beban negara.
Sebenarnya simple aja.
Menteri Hukum dan HAM.
Menginstruksikan kepada semua kalapas.
Kemarin kalau Bapak lihat.
Saya selesaikan dulu Pak.
Saya selesaikan dulu, Pak.
Sebentar Pak Wiyadin.
Instruksikan kepada Kalapas.
Kalau di lapas kamu.
Anda tidak hanya diproses.
Tapi dipecat.
Jadi itu yang perlu dibangun.
Bukan cuma itu.
Jadi Pak Menteri itu.
Kemarin kalau lihat di TV One.
Sebelum kami tampil kemarin.
Sampai berada di TV One itu.
Kan sama itu.
Mengancam-ngancam kita semua.
bukan berarti pak menteri
Tidak berbuat apa-apa.
Sudah ada warning keras.
Dan sudah banyak juga.
Orang yang ditindak.
Saya hanya ingin membandingkan.
Pada zaman Belanda.
Penjara itu diawasi.
Yang ada di.
Terus ada di Kanwil.
Dulu tuh berjenjang begitu.
Nah ya itu kan.
Tidak jadi satu masalah.
Jadi perlu evaluasi.
Ini Anda sebagai KPK.
Wakil Ketua KPK.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Apakah Anda kecewa?
Dengan apa yang terjadi.
Ketika Anda memproses.
Dan lain sebagainya.
Yang terjadi adalah beberapa.
Orang seperti ini.
Ya itu tadi.
Dengan menghukum itu.
Itu harus ada.
Kalau kita mau jujur.
Di penjara itu kan.
Ada ketentuan yang pernah saya baca.
Malah itu buat tato aja.
Nggak boleh loh.
Kan ketat sebenarnya kan Pak.

Nggak boleh gitu.
Tapi nyatanya kan itu masih berlangsung.
Ada beberapa yang sangat sangat detail di situ.
Tapi tidak jalan.
Ada yang detail tahun 2013 itu.
Nggak boleh bawa pager.
Juga nggak boleh.
Tapi ternyata masih jalan.
Jadi maksud saya gini.
Mari kita buat itu menjadi detail.
Dan ketika detail-detail itu dilanggar,
Itu harus ada sanksinya.
Ada masalah SDM di situ.
Ada masalah gaji juga.
Makanya kami di KPK ini mau bikin kajian benar untuk aparat penegak hukum ini gajinya.
Bila perlu kayak KPK semua gajinya.
Tapi itu juga kita harus bayar pajak dulu.
Makanya kemarin saya datangin pajak.
Ini kompleks, Pak, persoalannya.
Jadi kalau kita bicara penegakan-penegakan saja tapi tidak detail.
Kita kan tidak bisa kontrol sesuatu kalau tidak detail.
Contoh yang buat tato tadi.
Atau nggak boleh bawa.
Segala macam.
Ketika itu disepakati, itu harus ada sanksinya gitu.
Jadi kekurangan-kekurangan yang kita sebut masalah manajemen itu bisa kita atasi dengan kontrol-kontrol yang kita buat di tiap-tiap tempat.
Kalau ditanya KPK menjadi kecewa, ya tentunya tujuan daripada kita memidanakan orang untuk kemudian merubah perilaku itu tidak membawa efek jerah kepada orang-orang yang di belakang mereka.
Dari orang-orang di belakang kan mikir,
Baik, terima kasih Pak Saud Situmorang, Wakil Ketua KPK, dan terima kasih Bapak-Bapak atas ulasannya malam hari ini.
Semoga proses yang sedang dijalankan begitu ya dari internal lapas sendiri juga akan mampu mengungkap masalah sebenarnya.
Dan menghukum orang-orang terutama para sipir begitu yang terlibat dalam penyimpangan-penyimpangan.
Siapa pun yang diduga terlibat.
Siapa pun yang diduga terlibat. Terima kasih Bapak-bapak semuanya.